Besar Yayasan Al-Maksum. Ceria dan optimis.
Masa depan kita, masa depan Indonesia terletak pada anak-anak ini.
Optimis, berani berkompetisi, berani enggak berkompetisi?
Optimis, berani berkompetisi, kreatif.
Karena sekarang memang persaingan antar individu dengan individu ketat sekali.
Antar sekolah dengan sekolah ketat sekali.
Antar negara dengan negara pun sekarang sangat ketat sekali.
Anak-anak sudah tahu semuanya ya, sekarang sudah yang namanya masyarakat ekonomi ASEAN.
Sudah dibuka, sudah tidak ada batas antar negara dengan negara.
Sehingga persaingan itu sekarang sangat ketat sekali.
Tapi saya yakin anak-anak kalau belajar dengan keras, belajar dengan giat,
Dan selalu mengikuti apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu guru kita.
Memiliki masa depan yang baik.
Anak-anak, saya mau ini aja.
Mau tanya tiga saja makanan khas Jawa Barat.
Saya ini dulu.
Nama saya Muhammad Aditya Picaran, dipanggilnya Adit.
Jawabannya tauco, tahu Sumedang, sama payem.
Tahu cok, tahu sumedang, sama peyem.
Pak Wagub benar, tauco, tahu Sumedang, peyem, betul?
Betul. Oh, udah betul, Adit ambil sepeda.
Yang di sini, coba siapa yang hafal Pancasila?
Tadi udah pertanyaannya. Pancasila, udah.
Ketuhanan Yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Kesatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
empat ketuhanan yang dipimpin oleh hikmat kejaksanaan dalam pernisiawaratan perwakilan lima kesatuan indonesia empat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kejaksanaan dalam pernisiawaratan perwakilan
enam ketuhanan yang dipimpin oleh hikmat kejaksanaan dalam pernisiawaratan perwakilan tujuh kesatuan indonesia empat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kejaksanaan dalam pernisiawaratan perwakilan
Ini pintar-pintar semuanya, jawabannya cepat dan benar. Namanya Natania Fania Zulkifli. Panggilannya? Fania. Fania. Fania.
Oke, jadi di Indonesia ini ada 516 kabupaten kota.
Sebutkan 10 saja. 1 Bandung. Bandung. 2 Jakarta. 2 Jakarta. 3 Palembang.
Di dekat-dekat Bandung kan banyak sekali kan kabupaten dan kota.
Dekat sini kan banyak.
Di dekat-dekat Bandung kan banyak.
Di Indonesia itu ada 516 kabupaten dan kota.
Kalau Solok itu ada.
Di Padang, dekat Padang.
Banten itu provinsi, ya harus tahu semuanya, Provinsi Banten. Kalau kota dan kabupaten, kalau di Banten itu ada kota Tangerang, kota mana lagi? Serang, pintar-pintar ya udah.
Oke, kenakan dulu.
Yang pertama Susi Pujiastuti.
Kelautan dan Perikanan. Kelautan dan Perikanan, betul.
Ibu Puan Maharani.
Ibu Puan Maharani.
Di belakangmu itu loh.
Nah, Bu Menterinya ada.
Ibu Puan Maharani.